Yang ingin membunuh. Abikara.
Kenapa dia membela Pajajaran?
Dan memusuhi kandang.
di situ
Ah.
Ah. Ah. Ah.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
Sekarang tubuhku rasanya sudah jauh membaik.

Kasihan sekali paman ini.
Aku akan berusaha menolongnya.
Semoga dia bisa cepat sadarkan diri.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
Aku senang sekali bisa bertemu dengan murid dari perguruan Mawar Bodas.
Aku mengenal gurumu.

aku mengenal gurumu
Kalau engkau punya niat untuk menolong Pajajaran.
Tubuhku.
Gara aku tadi bertarung dengan perempuan.

jaga dewa badara
Pasti diculik oleh perempuan bodoh itu.
Kamu tidak bisa membantu?
Aku pasti akan mencarimu.
Kamu berada, Rai?
kamu berada raih
kamu berada raih
kamu berada raih
Aku harus secepatnya.
Mencari Rai Kentering Manik.
Apa yang terjadi padaku?
Kau di tempatku, Gusti Ratu.
Dan sebentar lagi kau akan mati.
Ayo, mari kita satukan.
Apa yang terjadi padaku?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
Dan sebentar lagi kau akan mati.
Tidak, tidak, aku tidak mau mati.
Kau tidak perlu berteriak.
Tidak akan ada yang bisa menolongmu.
Terima saja takdirmu.
Takut atau tidak takut.
Kau tetap akan mati.
Kurang ajar kalian.
Aku Ratu Pajajaran.
Jika Kanda Prabu Siliwangi mengetahui ini semua.
Kalian pasti akan mati dihukum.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
Agar kau mati menderit.